Set dah, gue ditinggal.
Udah kabur orangnya.
Kata Pak Setio nanti lewat SMS aja.
Iya, curang ah, pilih kasih yang lain diajak ngobrol, Eke enggak.
Kita mau ke mana?

Aku punya surprise buat kamu.
jangan lupa subscribe channel ini
Iya bener, gue diganggu. Ada cewek nyanyi-nyanyi gini malam-malam gini.
Nggak tahu deh, tapi ini serem banget.
Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim. Ayo, keburu, ikut, ikut. Ayo.
Pak Setio, saya ucapkan banyak terima kasih dan juga selamat atas dibukanya kembali kolam renang Tirtawarna ini.
Akhirnya para warga bisa juga berenang di kolam renang yang bagus dan juga bersih.
Maklum, selama ini warga kalau berenang bisanya cuma di kali.
Itu pun pas lagi hujan kenceng dan juga lagi banjir.
Kebanjiran dong. Emang kita sampah ya berenang yang banjir.
Ya, para warga.
Betul tuh, betul.
Ya caludi lah pokoknya.
Renovasi kolam renang ini selesai juga.
Silakan Pak.
Ya, terima kasih. Maaf ya, Bu ya.
Siap, Pak RT.
siap pak rt
Kela, tahan dulu dong.
Mesti ganteng masuk media ini teh.
Yang ganteng aja gayanya.
Ini peresmian apa nih?
Cepetan, ini warga nungguin.
Waduh, narsis ya Pak RT.
Wartawan dulu ini mau ngambil muka saya.
Sirik aja deh.
Dengan mengucap bismillah.
Diresmikan kolam renang Tirta Warna ini.
Mungkin ada yang ingin disampaikan.
Makasih, Pak RT.
Ibu-ibu, bapak-bapak semuanya.
Kolam renang ini dibuka gratis.
Berarti kita bisa berenang dari pagi sampai tengah malam ya Bu Messi.
Bu, mengkerut Bu semuanya, Bu.
Kalau saya ikut berenang, luber nggak airnya?
Jangan Bu Endang, Bu Endang jangan.
Iya, kolam renangnya ntar jadi kubangan.
Kalian semua bebas menikmati fasilitas di sini, oke?
Saya mau berenang sekalian cuci baju.
Aduh, jangan norak dong, Ibu.
Ari Bu Messi kumaha sih?
Kayak saya dong, mau nyelem-nyelem cantik.

Kan dia ikan kok dia nanya.
Kan udah mau berenang.
Mami sama Bu Endang mau cari tempat buat ngadem.
Ya. Ya, Mi. Ya, Mi. Iya, Tante.
Eh, jangan lupa Messi ikut.
Iya, sama Bu Messi juga.
Kita kan ke kolam renang ya, bukan ke pantai.
Tapi Bu Messi dandanannya lihat deh.
Hei, ini kolam rasa pantai.
Eh, ih, dangdut kali ah.
Udah pakai kacamata tinggal dikasih tongkat.
Pakai dijelasin sih Bu Endang mah nya.
Ah, pakai senter gitu.
anak anak hati hati ya berenangnya ya
Pakai ban berenang.
Sekarang kita jadi menang nggak?
Nanti aku ajarin kok.
Seneng ya.
Kalau airnya jernih gini bening.
Seger ya, Bu.
Iya, jadi.
Saya mau berenang.
Jangan Ibu Endang.
Kita teh kan belum siap.
Jakarta kena banjir bandang deui.
Betul, Ibu Ranti.
Aduh, dipikir kita mau nonton tayangan teprok teprok apa?
Jadi kayak sirkus dong.
Nanti gempa lagi.
Hai Pak Setio.
Gak ikut berenang?
Saya kok berenang sih?
Kalau saya emang gak mau ikut renang, takut nanti semua orang nontonin saya.
Gak enak ya itu ban berenang di perut terus.
Eh, ini bukan ban.
Kalau saya nggak mau berenang ah.
Sama Pak Setio aja mau deh.
Pak Setio tuh top bingits deh.
Tahu aja yang dibutuhkan sama warga sini.
Saya jadi seneng loh.
Pak Setio, Pak Setio ini cocok banget. Jadi siapa?
Jadi pemimpin di daerah sini ya.
Karena Pak Setio itu STMJ.
Apaan tuh, Bu?
Susu telur madu janda.
STMJ itu adalah sukses, tegas, muda dan juga jenius.
Bu Messi ini paling bisa banget ya.
Eh, tapi kalau saya mah serius mau nanya Pak Setio.
Kalau di sini tuh nanti akan ada les renang nggak ya?
Soalnya saya mau lesin Rafa sama Ali.
Siapa tahu bisa ikut olimpiade.
Saya juga mau daftarin Adam les berenang, berenang, berenang gitu ya.
Nanti langsung daftarin aja ya.
Aduh, kalau Bu Endang sama Ibu Ranti ini kepengen anaknya.
Kalau Ibu Messi ini pengen saya yang diajarin les renang.
Saya pengen itu bisa berenang dari ujung sana ke ujung sana.
Terus berenang gaya punggung.
Apuk, apuk, apuk, apuk.
Ngeplek, ngeplek, ngeplek.
Batu sekalian.
Set dah, gue ditinggal.
Udah kabur orangnya.
Makanya kalau ngomong tuh dilihat.
Kata Pak Setio nanti lewat SMS aja.
Ya, curang ah, pilih kasih yang lain diajak ngobrol.
Kali aku mau harus berenang.
Kita nggak usah benang ya, Kak.
Mendingan kita duduk di pinggir.
Adam takut tenggelam.
Badan Adam kan berat.
Aku nggak bisa berenang, ntar tenggelam lagi.
Ini kan kesempatan.
Kalian buat belajar berenang, kapan lagi kita bebas main?
Bareng sama warga lagi.
Tapi aku takut tenggelam, Kak.
Nanti kan kakak ajarin.
Kamu sama Adam cobain aja dulu.
Nanti kalau bisa berenang pasti kalian ketagihan.
Kali, aku pipis ya kali sebentar.
Ya, kakak tunggu sini ya sama Adam.
Ah, ah, ah.
Bella.
Jangan.
Sampai jumpa.